Diabetes adalah penyakit kronis dan tidak menular.
Yang ditandai dengan tingginya kadar gula atau glukosa di dalam darah.
Glukosa merupakan sumber energi utama bagi sel tubuh manusia.
Namun, glukosa yang menumpuk akibat tidak diserap sel tubuh dengan baik.
Dapat menimbulkan berbagai gangguan organ tubuh.
Badan Kesehatan Dunia WHO menyatakan.
Jumlah penyandang diabetes di seluruh dunia meningkat setiap tahunnya.
Diabetes juga menjadi penyebab utama berbagai penyakit lain.
Seperti gagal ginjal, serangan jantung, serta stroke.
Juga meningkatkan risiko kematian.
Data dari International Diabetes Federation menunjukkan.
Jumlah penyandang diabetes di Indonesia semakin meningkat setiap tahunnya.
Pada tahun 2000, penyandang diabetes di Indonesia berjumlah 5,6 juta orang.
Tahun 2011 naik menjadi 7,5.
Pada tahun 2018 naik kembali menjadi 10 juta orang.
Dan di tahun 2021 naik signifikan hingga lebih dari 19 juta orang.
Subagio Adi Sulistyo, dokter spesialis penyakit dalam.
Konsultan endokrin metabolik dan diabetes mengatakan.
Kenaikan ini karena berbagai faktor.
Mulai dari pola makan yang tidak baik,
Aktivitas fisik yang jauh berkurang karena pandemi COVID-19.
sembilan belas.
Serta stres yang juga bisa diakibatkan saat pandemi.
Diabetes ini kan termasuk lifestyle disease ya. Jadi penyakit yang berkaitan.
Sangat berkaitan dengan pola hidup. Nah, memang genetik.
Memang ada, tapi perannya kecil. Jadi yang paling besar adalah
saya rasa banyak yang mengalami stres
Itu juga akan memicu munculnya yang tadinya prediabetes, belum diabetes, menjadi diabetes. Terutama 2 tahun terakhir ini kita dalam masa pandemi, saya rasa banyak yang mengalami stres, itu juga turut memicu munculnya atau meningkatnya kasus-kasus diabetes.
Makanya tadi saya sampaikan, saya kaget melihat data tahun 2020.
Angka prediabetes di Indonesia memang cukup tinggi.
Pada tahun 2018, Riset Kesehatan Dasar Indonesia.
Yang dilakukan Kementerian Kesehatan mencatat.
Angka prediabetes mencapai 30,8%.
Atau setara dengan 30 juta orang.
Prediabetes adalah orang yang memiliki kadar gula dalam darah.
Yang telah melebihi batas normal.
Namun, belum setinggi penyandang diabetes tipe 2.
Untuk itu, penting dilakukan deteksi dini.
Terutama bagi mereka yang memiliki keluarga dengan riwayat diabetes.
Maka memang deteksi dini.
Itu sangat penting.
Siapa saja yang dianjurkan untuk deteksi dini?
Itu antara lain yang punya genetik.
Siapa yang punya genetik yang muda?
Ini gampang sebetulnya.
Kalau kita tahu ada kedua orang tua diabetes.
Atau salah satu orang tua diabetes.
Atau nenek, kakek ya, kemudian paman.
Bibi atau saudara kandung.
Yang pokoknya ada hubungan darah.
Maka ada kemungkinan kita punya gen untuk diabetesnya.
Tapi apakah nanti dia
apakah nanti diabetes itu akan muncul
Kepada kita? Belum tentu.
Dan sangat mungkin kita kalau dengan lifestyle yang bagus,
Maka diabetes itu tidak akan muncul.
Tapi salah satu kewaspadaan adalah.
Kalau kita memang punya bakat untuk diabetes.
Subagio Adi menambahkan,
Di masa pandemi.
Penyandang diabetes berisiko 8 kali lebih mudah terkena COVID-19.
Derajat keparahannya juga meningkat.
Tingkat kematian pun lebih tinggi 3 hingga 7 kali dari pasien sehat.
Penyandang diabetes harus mengontrol gula darahnya.
Dan tetap menerima vaksinasi.
Hal itu pula yang dilakukan Alexandra.
Wanita berusia 65 tahun ini telah menerima dosis vaksinasi secara lengkap.
Dan selalu menjaga pola makan.
Serta rutin mengecek gula darah.
Konsultasi dengan dokter juga dilakukan secara daring.
Disiplin di rumah terus.
Terus jika keluar ya pakai masker yang ketat gitu.
Kemudian cek gula darah sendiri, Mas.
Pakai alat digital itu sering juga.
Konsulnya ke Dokter Subagio Adi juga.
Ya udah saya terus vaksin.
Sama disiplin anunya.
Atau obatnya, terus cek darahnya itu ya.
Nggak boleh stres yang penting itu.
Kalau apa, cucu-cucu nakal itu jadi stres juga.
Diabetes memang belum bisa disembuhkan.
Orang yang belum terkena dapat mencegahnya.
Dan orang yang memiliki diabetes pun dapat tetap beraktivitas.
Kuncinya ada pada pola makan yang baik.
Angga Putra, Arief Tidiawan, Jakarta.